Itulah tadi soal angka ya, ada yang katanya sial, kemudian ada lucky number. Nah, apalagi yang bisa bawa keberuntungan?
Banyak orang percaya makanan bisa loh. Nah, tiap daerah atau negara punya makanan legend tersendiri yang mereka percayai cukup sakral untuk disantap di momen-momen tertentu demi membawa keberuntungan.
Makanan yang paling sering disebut membawa keberuntungan adalah mie, terutama bagi negeri Cina dan beberapa negara Asia.
Apalagi di acara ulang tahun, mie jadi lambang panjang umur.
Seruput terus ya mie-nya, jangan sampai putus.
Masyarakat Tionghoa juga percaya ikan membawa peruntungan bagi penyantapnya.
Biasanya, ikan rebus yang disajikan habis tak tersisa demi berkah kesehatan.
Pada ikan misalnya dikatakan keberuntungan karena cara mengucapkannya sama dengan you. Ya, you ini kurang lebihnya artinya adalah berlebih.
Di beberapa negara Amerika Utara serta Eropa, tradisi makan ikan untuk peruntungan tahun baru juga dilakukan.
Warga Polandia misalnya, menyantap ikan herring.
Ikan dianggap lambang kemajuan karena ikan berenang maju ke depan.
Jumlahnya banyak di lautan dan tidak pernah tidur sehingga dianggap simbol kesejahteraan.
Yang pasti sih, ikan mengandung gizi yang baik untuk tubuh kita ya.
Kalau di negeri ginseng Korea, sup tteokguk yang dipercaya membawa berkah.
Yang suka drama Korea pasti tahu kan, isiannya irisan kue.
Yuk, seruput selagi hangat sampai habis, biar beruntung saat bertambah usia.
Dan kalau di tanah air tercinta ada dua nih kuliner sakral yang disantap di momen spesial.
Yang pertama, ketupat.
Dan yang kedua, tumpeng.
Tumpeng sering kali disajikan saat momen syukuran.
Mulai dari ulang tahun sampai syukuran rumah baru.
Seru kan santap tumpeng bersama ketupat?
Tumpeng itu diasosiasikan dengan gunung.
Nah, gunung dalam kehidupan orang Jawa, orang Hindu Jawa di masa lampau, itu tempat bersemayam dewa-dewa.
Itu tempat kayangan, ya, tempat kebahagiaan.
Jadi kalau kita mengkonsumsi tumpeng, ya kita diharapkan akan beruntung.
Ya kan, akan berada dalam kebahagiaan. Ya.
Sementara ketupat selalu dirindukan saat momen Idul Fitri.
Ketupat dalam tradisi Jawa Islam memiliki makna ngaku lepat atau mengakui kesalahan.
Anyaman ketupat menjadi simbol hidup manusia yang penuh lika-liku.
Nah, menu keberuntungan setiap daerah memang berbeda.
Karena adanya proses simbolisasi masyarakat tertentu yang menghubungkan fenomena satu dan lainnya yang menghasilkan pemaknaan.
Tapi yang terpenting, jangan lupakan keseimbangan gizi dalam santapan Anda ya.
Dengan menerapkan panduan piring makan T.
Jadi dalam satu piring itu usahakan komponen yang paling banyak itu adalah sayuran.
Sedangkan biasanya nih kalau pada perayaan khusus gitu kan makanan pokoknya kan yang banyak kan sumber karbohidratnya kan yang banyak.
Kemudian lauk pauknya yang banyak.
Kalau gizi sudah seimbang, diikuti dengan gaya hidup sehat, maka Anda akan beruntung mendapatkan kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.